Selain Badan Antariksa Amerika atau NASA, ratusan peneliti dari seluruh dunia berkumpul di Ternate, Maluku Utara.
Untuk mengamati gerhana dengan membawa peralatan modern mendapatkan jatah durasi paling lama.
Dan diselimuti iklim ideal membuat Ternate ini menjadi pusat penelitiannya.
Ya, seperti apa keramaian di Ternate? Koresponden Radinal Nata Prawira memiliki laporannya.
Naoyuki Noda menjadi satu dari ratusan peneliti yang berkumpul di Ternate untuk mengamati gerhana matahari.
Menjadi penyunting gambar astronomi, Noda membawa peralatan khusus langsung dari Jepang.

saya mencari peralatan dari jepang australia dan australia
次が、日本での金環日食、あとはオーストラリアの皆既日食、3回、撮影に行ってます。それ全て撮影して、写真も全部残ってます。後でデータとかもまた見せられます。
Tidak hanya bergantung pada peralatan canggih, selain teknik khusus, diperlukan unsur seni untuk menangkap momen gerhana.
Membawa peralatan canggih ke sini, para peneliti dari seluruh dunia berkumpul untuk mengamati gerhana matahari total.
Posisi Ternate yang sangat strategis berhadapan langsung dengan samudra diharapkan bisa memberikan hasil yang maksimal pada saat pengamatan.
Bukan hanya Jepang, Lembaga Astronomi Korea Selatan pun menerjunkan 5 penelitinya ke Ternate.
There's a lot of beautiful spot in North Maluku, like Maba or Tidore.
So why you choose this neighborhood in BMKG? Actually, we like to take a beautiful pictures for the
Solar eclipse. About.
It has a scientific purpose, so we need to find a quiet place and we need to the electricity. Jeju or in.
Tim ini sebelumnya berhasil melakukan pengamatan di sejumlah lokasi di dunia.
Salah satunya adalah gerhana matahari di Mesir tahun 2006.
Radinata Prawira, Ternate.